Kepadangan, Telasi, dan Desa Kejaksan.
Warga dibantu petugas terkait dan relawan berupaya membenahi rumah-rumah warga.
Yang rusak akibat angin puting beliung untuk dapat berlindung sementara.
Dari hujan yang selalu turun di sore hari.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo masih terus mendata kerusakan rumah warga.
Dan telah menyiapkan material seperti genteng, asbes, hingga terpal.
Untuk dapat dipakai oleh warga untuk memperbaiki rumahnya yang rusak.
Petugas terkait juga tengah berupaya memulihkan aliran listrik.
Yang terputus akibat tertimpa pohon-pohon yang roboh diterpa angin puting beliung.
Semuanya 465, yang banyak di daerah Kajesan ini. Hari ini tadi kita sama-sama melakukan update ya, update ulang. Saya kira dan data yang
Ada di sini, apakah ada perubahan? Nah, itu kita update lagi. Setelah itu nanti kita akan bantu materialnya, material.
Semalam sudah kita bagikan 70 terpal untuk sementara kalau ada rumah-rumah.
Yang mungkin membutuhkan itu untuk melindungi dari adanya hujan.
Dari mancanegara, ratusan penduduk di wilayah Sacramento, California.
Yang selamat dari kebakaran hutan di California ini mengungsi di tenda-tenda pengungsian.
Mereka telah mengungsi di sebuah tempat parkir Walmart Supermarket.
Sejak api yang menghanguskan rumah mereka.
Pada 8 November lalu.
Di tengah masa-masa sulit para pengungsi korban kebakaran hutan California ini.
Menghabiskan hari-hari mereka di tenda pengungsian.
Meskipun telah kehilangan rumah dan barang-barang berharga mereka.
Bantuan masyarakat berupa makanan, minuman hingga pakaian.
Membuat para pengungsi ini merasa terbantu.
Beberapa penduduk lokal bakal telah membentuk kelompok musik.
The Parking Lot Quartet untuk menghibur para pengungsi.
Sementara itu sebagian masyarakat banyak yang menjadi relawan.
Mereka merasa terdorong untuk datang dan membantu para pengungsi.
Departemen Kehutanan California mengatakan.
Sedikitnya 61 ribu hektar hutan California telah terbakar.
Dan menewaskan sedikitnya 77 korban jiwa.
As of right now, we're just making it day by day, hoping.
That we can get back up to our property and start to rebuild our lives again.
Knew that there was a lot of problems going on down here, so I just set

Myself here. And so I just kind of jumped in and.
kami tahu bahwa ada banyak yang berlaku di sana

kami tahu bahwa ada banyak yang berlaku di sana
Tetaplah bersama kami.